Abang tahu saja Ranti suka dengan perhiasan. Bagus, Ran. Ayah, gimana kabar ayah?
Semoga ayah baik-baik saja. Alia selalu berdoa untuk ayah. Di sini juga Alia baik-baik aja. Jadi ayah
Usah khawatirin Alia. Ya, di Malaysia, Alia jadi pembantu di rumah Pak Raju. Pak Raju orangnya
Baik deh ya. Rumahnya juga bagus. Nanti kalau Alia sudah punya uang banyak,

Saya ngepel di ruang tamu, Bu. Alah, jangan banyak alasan. Ini cucian saya. Hah? Gimana ini cucian saya? Kurang ajar kamu ya. Maaf, Bu. Eh, bersihin! Dasar pembantu jorok. Awas ya, kalau sampai ini terjadi lagi.
Kamu. Baik, Bu. Maaf, Tuan. Saya nggak sengaja. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Saya minta maaf karena sudah membuat
Kamu kaget. Maaf, Tuan. Maaf. Maaf, Tuan. Pak Bambang bagaimana sih? Masa TV saya tambah rusak begini? Sebenarnya Pak
Bambang bisa nggak sih betulin TV? Mohon maaf, Pak. Soalnya.
Tadi malam saya ketiduran. Nanti saya perbaiki lagi, Pak, TV-nya.
Usah, saya sudah tidak percaya lagi dengan Pak Bambang. Pokoknya.
Saya minta ganti rugi. Waduh, saya belum ada uangnya, Pak. Ah, itu urusan Bapak. Yang penting saya minta ganti rugi. TV bekas juga tidak apa-apa. Yang penting saya
Bisa nonton. Hey! Oh my God! Hah? Ayah, apa nih you udah buat? Hah? I punya bos rusak sudah. Maaf, Nyonya. Saya benar-benar tidak sengaja, Nyonya.
Kau ribut seperti ini?
Malu sama.
Tangga Macam apa kau ni?
Main aniaya anak orang seperti ini?
Udah berhentilah.
Abang tak usah bela dia.
Sao ra mà bây giờ ra?
Seharusnya abang marahi dia.
Ranti benci Abang.
Datuk, maafkan saya, Datuk.
Saya memang bersalah.
Saya membuat Nyonya kesal.
Jadi lebih baik saya pergi aja dari sini.
Oh, tak usah kau cakap gitu.
Alia, janganlah kau seperti itu.
Ini kan masalah kecil.
Bisa diselesaikan secara baik-baik, ya.
Sekarang kau bereskan lagi tempat ini ya.
Rambut kau tak apa-apa.
Enggak apa-apa, Tuan.
Terima kasih, Tuan.
ya tuhan ini tak ada apa apa
Sebagai sesama manusia, kita tuh harus saling menghormati.
Saya sama sekali tidak membela dia.
Dengar dulu penjelasan awak nih.
Ah, tak payah banyak penjelasan. Semua sudah jelas.
Abang lebih memihak dia daripada Ranti.
Ranti jadi curiga. Jangan-jangan abang sukakan dia, kan?
Cakap kau ni fitnah itu.
Saya nih tadi ribut tuh karena saya tak ingin ribut aja di rumah ini.
Malu sama tetangga. Ah, sudahlah, jangan kau besar-besarkan.
Apa artinya sebuah pembantu ini?
Tak ada artinya dibanding sama kita.
Ini. Ranti, orang besar seperti kita ini emang masih memerlukan seorang pembantu.
Benar. Abang tak sukakan dia? Alah.
Benarlah, masa kau tak percaya?
Awa.
Hanya cinta kau seorang.
Sebenarnya saya buru-buru datang ke rumah ini dari kantor. Ingin sekali ketemu sama kau.
Kau tak ingat, hari ini adalah ulang tahun kau.

Abang tahu saja Ranti suka dengan perhiasan.
Sudah beres, Pak. Silakan. Nah, gitu dong. Awas lu rusak lagi lu. Lain kali kalau belum bisa nyervis,
Belajar dulu biar mahir, tahu nggak? Jangan janjinya sekarang, tahu-tahu jadinya besok. Dasar.
Di rumah baik-baik ya.
You tahu tak?
You sudah rusakkan I punya vas.
Sudah bagus I gaji you bulan ni.
Jadi I harus potong you punya gaji.
Kerja dak becus.
Sebelumnya Alia minta maaf kalau kiriman uang bulan ini.
Nggak seperti bulan-bulan sebelumnya.